Aduh, ini macet ada apa lagi?
Nggak tahu orang lagi buru-buru apa.
Jam berapa sih?
Dih, ngapain banget sih?
Pakai bunga-bunga di kepala.
Mana bajunya kayak spray lagi.
Tuh kan emang susah ya.
Kalau misalnya emang nahan makan dan minum aja sih.
Gampang lah ya.
Nahan hati dan pikiran itu loh yang susah.
Ngelamun dikit pun ngebayangin yang enggak-enggak.
Atau kalian ada yang kayak gini sih?
Kerjaan, dari perjalanan.
Macet aja kadang kan bikin emosi.
Pasti godaannya emosi sih paling tepatnya.
Apalagi kita setiap hari ketemu orang-orang ya.
Banyak banget yang nge-trigger kita untuk.
Apalagi kalau kita bawa motor di jalan.
Ada pengendara yang songong atau apalah.
Sih kalau lagi di jalan.
Saat menjalankan ibadah puasa,
Bukan hanya lapar dan haus yang harus ditahan.
Hati dan pikiran juga harus dijaga.
Demi membersihkan hati.
Jika kita melakukan hal yang dilarang.
Saat sedang menjalankan ibadah puasa.
Maka akan menggerus pahala puasa.
Tujuan kita dalam berpuasa.
Itu bukan saja membersihkan.
Apa yang seharusnya kita bersihkan dari perilaku.
Keseharian yang tidak wajar.
Tetapi juga.
Adalah.
Perilaku yang tidak pantas.
Untuk dibiarkan bersarang di dalam hati.
Namun, kenapa ya mengontrol emosi itu
Lebih susah dibanding keinginan untuk makan dan minum.
Ketua Asosiasi Psikologi Islam Agus Rahman mengatakan.
Haus dan lapar merupakan unsur.

Sementara emosi merupakan unsur dalam yang susah.

Berpotensi mengambil keputusan yang keliru.
Karena hidupnya dikendalikan oleh gejolak emosi.
Mengendalikan emosi memang butuh proses.
mengendalikan emosi memang butuh proses
Hati dan pikiran.
Kalau di dalam psikologi Islam.
Hati itu merupakan pusat kepribadian.
Di mana kemudian kualitas hati.
Akan berpengaruh kepada
Perilaku dan pikiran seseorang.
Kalau hati sudah tertata,
Apa yang dilihat.
Apa yang didengar.
Sudah terkendali sedemikian rupa.
Sehingga tidak masuk informasi-informasi.
Yang tidak dikehendaki, hati menjadi jernih.
Berikut adalah beberapa tips.
Untuk menjaga hati dan pikiran selama berpuasa.
Yang paling utama adalah.
Memiliki niat yang kuat.
Untuk menjalani ibadah puasa.
Penerimaan secara total.
Agar kita bisa berserah sepenuhnya.
Kepada Tuhan Yang Maha Esa.
Ketika melakukan perbuatan yang tidak senonoh.
Pendekatan diri kepada Allah.
Dalam bentuk apa pun seperti sholat.
Mendengarkan lagu yang berisikan nasihat.
Juga bisa jadi cara menjaga puasa kita.